Pemungutan suara yang diikuti warga negara Indonesia yang berada di luar negeri dilakukan secara bertahap mulai dari tanggal 8 April sampai dengan tanggal 14 April.
Dan hari ini warga negara Indonesia yang berada di Qatar, khususnya yang berada di Doha, melakukan atau memberikan hak suara mereka, hak pilih mereka.
Kita akan melihat seperti apa suasananya, kalau saya tidak salah ini masih berlangsung di sana.
Kita akan tanya dengan Noni Wibisono, warga negara Indonesia yang berada di Doha.
Noni, selamat malam waktu Indonesia.
Selamat malam waktu Indonesia. Assalamualaikum. Selamat siang waktu Doha, Qatar ya.
Setengah tiga, hampir 2.30 siang di sini. Masih setengah.
2.30 siang.
Non, kalau misalnya saya lihat di belakang Noni ini sedang dilakukan pencoblosan, warga negara Indonesia melakukan atau memberikan hak pilihnya.
Memberikan suaranya. Seperti apa sih suasana di sana dan kalau boleh tahu ini ada di mana ya?
Oke, jadi ini adalah di Khalifa Stadium dan memang seperti yang bisa dilihat bersama ya, di belakang itu antusiasme warga Indonesia di Qatar itu luar biasa.
Sejak TPS itu buka jam 1 siang, tapi sebelum jam 1 siang gedung ini sudah dipadati oleh WNI yang memang mereka ingin cepat-cepat ya menyoblos dan mengikuti pesta demokrasi tahun ini.
Non, kalau misalnya ngomongin kan bagaimana sosialisasi pencoblosan, proses pencoblosan, apakah teman-teman atau warga negara Indonesia yang ada di Doha ini mendapatkan informasi yang lengkap terkait bagaimana sih nyoblosnya, kertas suaranya?
Kalau capres cawapres mungkin semua orang pasti udah tahu, tapi kan kalau yang lainnya caleg-calegnya nih nggak tahu kan, nggak semua orang kenal gitu.
Kalau di sana gimana?
Jadi memang ya komunitas Indonesia di Qatar ini tuh sangat solid sekali.
Dan juga sering sekali melakukan silaturahmi.
Melalui berbagai forum, saat pertemuan dengan masyarakat atau dalam berbagai kesempatan KBRI dan juga panitia pemilu, itu sering sekali melakukan sosialisasi ini sudah sejak lama.
Saya rasa sudah dari tahun lalu sudah dilakukan sosialisasi ini. Jadi.
Masyarakat yang tidak lagi bingung karena mereka sudah tahu apa yang harus dilakukan saat hari H, saat pemilu dilaksanakan.
Antusiasme WNI yang ada di sana sendiri menghadapi.
Pemilu 2019 kali ini seperti apa sih kalau mungkin bisa dibandingkan WNI yang juga pernah mengikuti pemilu di 2014?
Apakah hype-nya itu lebih besar, antusiasmenya lebih besar, atau apa?
Banget ya, terasa sekali.
Kalau tadi saya obrol-obrol dengan banyak masyarakat yang sudah pernah melewati pemilu di tahun 2014, mereka merasa tahun 2019 ini kayaknya lebih masif gitu ya.
Kayaknya lebih banyak lagi partisipatif.
Yang dilakukan oleh masyarakat gitu kan.
Dari mulai mereka saling membantu untuk mensupport kegiatan pemilu ini, mereka juga nggak pernah berhenti gitu kan menyebarkan informasi yang tentunya yang positif ya.
Yang saya dengar juga jumlah dari pendaftar itu meningkat semenjak tahun 2014.
Oh, oke, bagus dong ya.
Karena dari tadi lagi sibuk mau live CNN sama ngambil-ngambil.
Saya mau nyoblos. Silakan. Masih antri.
Tadi panitia sempat bilang 1 jam lagi aja karena lagi penuh-penuhnya.
Oke, silahkan sekarang coba kita berikan kelonggaran untuk memberikan suaranya, memberikan hak pilihnya.
Sekali lagi terima kasih sudah mau diganggu di CNN Indonesia Connected malam hari ini.